Halo, selamat petang. Informasi pertama CNN Indonesia Update dari Yerusalem.
Hari Raya Idul Adha sudah dirayakan lebih dahulu di beberapa negara.
Di Yerusalem, puluhan ribu warga memenuhi kompleks Masjid Al-Aqsa.
Untuk mengikuti sholat Idul Adha.
Menurut juru bicara Otoritas Wakaf Keagamaan Yerusalem,
Jemaah sholat di Masjid Al-Aqsa pada Selasa 21 Agustus waktu setempat.
Diperkirakan mencapai 100 ribu orang.
Sebagian besar jemaah merupakan warga Palestina.
Dalam khotbahnya, Mutfi Agung Yerusalem Sheikh Muhammad Hussein.
Menyerukan masyarakat Palestina untuk mempertahankan Masjid Al-Aqsa.
Dari segala upaya pendudukan Israel.
Masjid Al-Aqsa merupakan tempat suci ketiga Islam.
Setelah Masjidil Haram di Mekah.
Badan Cuaca Nasional Amerika Serikat memperingatkan warga Hawaii.
Untuk bersiap akan terjangan Hurricane Lane.
Yang semakin menguat dan menuju ke wilayah mereka.
Badai dengan kecepatan 260 km per jam itu.
Diperkirakan akan menghantam wilayah di beberapa pulau besar Hawaii.
Pada hari Kamis hingga Sabtu pekan ini.
Dengan kekuatan besar itu, terjangan badai.
Diperkirakan mampu merusak atap rumah.
Hingga merobohkan tiang-tiang listrik.
Kerusakan yang ditimbulkan oleh angin dan banjir.
Diperkirakan membuat wilayah tersebut.
Tidak dapat dihuni selama beberapa minggu.
Otoritas Hawaii telah memperingatkan warganya.
Untuk bersiap-siap dievakuasi dari rumah mereka.
Kita ke informasi selanjutnya.
Pesepak bola legendaris asal Inggris.
Siapa lagi kalau bukan David Beckham.
Akan menerima penghargaan kehormatan dari UEFA.
Sebagai bentuk dedikasinya terhadap dunia.
David Beckham didaulat untuk menerima penghargaan khusus.
Atas kontribusi besarnya pada sepak bola.
Menyebut Beckham merupakan ikon sepak bola.
Selain sukses mempromosikan sepak bola,
Lewat pesonanya di atas lapangan hijau.
Mantan yang dikenal dengan tendangan bebasnya ini.
Juga memiliki kepedulian yang amat tinggi.
Terhadap perkembangan sepak bola.
Di seluruh penjuru dunia.
selama ini sepak bola ini akan menjadi
Sebagai pesepak bola,
Beckham pernah memperkuat 6 klub.
Penghargaan ini rencananya akan diberikan kepada Beckham.
Pada tanggal 30 Agustus mendatang.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesian Newsroom akan kami lanjutkan.
Terima kasih, sampai jumpa.